Yang buluan full bulu, akang ewoknya Keti. Ya udah masuk lagi lah lipstiknya, ah mubazir.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, udah meluntur. Pakai aja lagi. Belum bedaknya loh.
Pakai lagi. Lu jangan minum, abis nanti lipstiknya. Oh, jauhan.
Ih. Bah, bah, bah, bah.
Kita kan ada hajat, Bah. Abah mau jadi model ya. Mudah-mudahan keterima. Lebih baik kita menghindar.
Bah, demi kebaikan. Benar, benar sih wah, Bah. Nanti nih uang melayang ya. Oh. Abah tidak menjadi merit. Sok.
Kalau sampai nggak jadi nikah mah, udahlah kita mending bacut.

11.
Ngabagina ini kene.
Hitung, hitung, hitung. Coba ya 5. Tambah nih, Ji, tambah nih, Ji. 10, 11. Ah. Bob, 3. Ah, ntar aja lah ngitungnya.
Jagoan kamu aja sudah insaf.
Kenapa kamu tidak ikutan dia?
Kok baru udah tua?
Udah gak punya nyali lagi.
Serta AC.
Nggak nendang pisan.
Cuma ngepret-ngepret dikit euy.
Mr. Fuad kesangan kan?
Kesangan tuh.
Ngerakeun pisan ya kantor euy.
Si Akang ewok naha.
Not coming coming wae.
Ah, lu juga sih.
Tadi tati lapor.
Bukannya ngasih tahu kalau Cathy.
Atuh sang indok sini di sini.
Tahu nggak nungguin dia.
Eh, justru jangan-jangan cuy.
Karena si Brewok tahu.
Makanya udah males ke sini kali cuy.
Aduh, semua-semua yang keluar dari
Lo tuh kayaknya penuh dengan kesirikan.
Lu sirik sama gue ya, cuy.
Ya kagak lah, cuy.
Gue tahu lu tuh sebenarnya penggemar gue kan.
Pasti di laci-laci rumah lu juga pasti foto gue semua.
Gimana kalau kita selfie aja?
Aduh, oke lagi.
Saya nggak bisa nunggu lama di sini.
Terus terang aja ada meeting tempat lain.
Untuk memastikan dia bisa datang hari ini atau tidak.
Baik Pak Fuad.
Aduh, bisa kurus gue deket-deket lo.
Bagus dong gak perlu diet.
Bilang Cathy aya di dieu.
Saya ada telepon.
Aduh, kumaha Akang?
Aduh, kok belum nyampe?
Udah di mana ini?
Soalnya Abah Brewok ini udah ditunggu nih sama.
Ini teh saya lagi ada urusan dulu sama si Alex.
Akang kumaha lagi angkat telepon.
Tapi lagi berantem lo pusing nih.
Urusannya udah selesai.
saya telepon balik ya
Ya. Punten ieu mah.
Saya tunggu ya.
Aduh, mubazir wae lipstik urang.
Udah tebel sih pasang lipstick dari tadi.
Itu lipstick atau kue lapis?
Makanya jangan tebel-tebel.
Kenapa gak bilang kalau Cathy udah nungguin?
Kagak sempet lah.
Lagi berantem, dia lagi berantem katanya.
Mister Fuad ya kan?
Bukan penumbuh rambut wae, obat kuat wae.
Tapi emang superhero tuh kan si Akang.
Sok mana ada nggak di dunia ini superhero anu brewok?
Yang buluan, full bulu.
Ya udah masuk lagi lah lipstiknya.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Pakai aja lagi.
Bedakin dong.
Lu jangan minum.
Kamu tunggu di sini, Abah lagi berantem.
Kamu tunggu di sini ya.
ya udah kita ke sana
Black Cobra cabut!
Kurang ajar.
Ah.
Aduh, nuhun pisan, brother nih.
Maaf, saya tidak punya banyak waktu ya.
Makasih nih, aduh, alhamdulillah ada kamu, Kurawa. Aduh.
Sama-sama, Bah. Abah kan juga sering bantuin saya.
Gue cuma begini doang kok. Iya.
Ah, aing mah euy, kumis jadi rusak.
Iya bisa telat.
Brother, nuhun ya, saya harus pergi, soalnya saya orang sibuk sekarang ya.
Maaf, tidak ada waktu saya.
salam suhu ya
Makin gak nyala lagi nih motor.
Kayaknya dia mau pergi gitu.
Dia angkat lagi.
Gue telat kampus dong kayak gini caranya.
Kenapa ya? Ada yang bisa dibantu?
Lo siapa? Anak kos ini juga?
Iya, kamar gue yang di atas.
Oh ya, kenalin.
Enggak, ini motor gue gak tau gak nyala.
Jadi tau gue pengen buru-buru kampus juga sih sebenarnya.
Aduh, kalau misalnya masalah motor.
Gue juga kurang ngerti ngotak ngatiknya.
Gimana kalau misalnya gue aja yang nganter lo ke kampus?
Nggak usah takut.
Gue bukan orang jahat.
Kan tadi gue udah bilang kamar gue di atas.
Enggak, gue gak mikir lo orang jahat kok. Enggak apa-apa.